Kita siap menjalankan kembali kegiatan kita dan membantu pemulihan ekonomi nasional kita bersama-sama di sektoral pariwisata, dunia pertunjukan, dan ekosistemnya.
Biasanya pasti ada layer-layer dari beberapa orang, beberapa karakter, beberapa umur gitu kan.
Tentunya tidak kita atur. Nah, tarif BLU atau tarif PNBP ini bisa menjadi acuan tentunya dari layanan yang akan diberikan oleh swasta.
Tetapi memang yang sehari-hari ada di televisi, di bioskop atau di hadapan publik.
Dan juga kita melakukan sosialisasi ya ke.
Tapi at least dari nol.
Secara umum di dalam memberikan perhatian terhadap First Nation people.
Rata-rata penyebab penolakan itu karena mereka merasa takut.